Di Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar, Jumat pagi. Penyaluran masker dan hand sanitizer dilakukan secara mobile di atas mobil polisi sambil berkeliling untuk mengantisipasi kerumunan warga. Selain dibuat sendiri, masker dan hand sanitizer gratis ini juga dibagikan dengan cara memesan pada sejumlah pedagang di luar daerah. Sasaran penerima masker dan hand sanitizer gratis ini di antaranya buruh serabutan, pengemudi becak motor, sopir mobil, pedagang lapak, dan warga lainnya.
Sedikitnya 1.000 masker dan 500 botol hand sanitizer ludes dibagikan dalam waktu singkat.
Pengadaan masker ini tujuannya ialah salah satu bentuk sindiran kepada para penimbun masker yang menjual maskernya semakin mahal.
Dan mengakibatkan masker tersebut menjadi langka.
Di Jakarta, sebanyak 20 ribu botol hand sanitizer diserahkan secara simbolis kepada buruh yang berada di beberapa wilayah.
Untuk nantinya dibagikan ke masyarakat.
Ketua Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia mengatakan.
Pembagian hand sanitizer sendiri akan dilakukan secara door to door untuk menghindari kerumunan masyarakat.
Kita memberikan contoh semangat gotong royong kepada masyarakat.
Kalau buruh saja bisa melakukan semangat sosialnya bagi kepada sesama, pasti perusahaan-perusahaan besar.
Dan seluruh masyarakat pasti bisa saling membantu.
Hari ini kita membagikan ribuan botol hand sanitizer yang akan kita bagikan ke masyarakat dengan sistem.
Mengantar langsung ke rumah-rumah.
Sejak pandemi virus corona terjadi, keberadaan masker maupun hand sanitizer semakin langka di pasaran.
Kalaupun ada, harganya pun telah melonjak.
Tim Liputan CNN Indonesia.